Apa saja agenda para jamaah haji yang berada di Makkah?
Sudah ada Muhammad Walid, koresponden senior CNN Indonesia yang kini berada di kota Makkah, Arab Saudi.
Halo Walid, apa saja agenda jamaah haji hari ini dan bagaimana kemudian kesiapan jamaah haji jelang puncak haji?
Baik ya, 3 hari menjelang pelaksanaan puncak ibadah haji yakni wukuf di Padang Arafah, para jamaah haji asal Indonesia diminta untuk tetap menjaga kesehatan mereka, baik kesehatan secara fisik maupun mental.
para jamaah haji yang berada di indonesia di bintang hukum tetap menjaga kejahatan mereka baik kejahatan fisik maupun mental
Ini seluruhnya sudah berada di Kota Mekah.
3 hari, yaitu pada hari Minggu nanti, para jamaah haji akan melaksanakan ibadah wukuf dan dimulai pada tanggal 9.
Kemudian para petugas haji akan mulai diberangkatkan.
Wilayah Bogor. Baru itu lebih lengkapnya.
Saya sudah berada bersama Kepala Panitia Penyelenggara Ibadah Haji Kantor Mekah, yakni Bapak Subekarto.
Selamat sore, Pak.
Dan bagaimana kesiapan secara umum menjelang pelaksanaan wukuf di Padang Arafah?
Oh iya, kita hari ini sudah di tanggal 6 Dzulhijjah.
Tanggal 7, itu di sore hari sebagian jemaah kita ada yang akan melaksanakan tarwiyah ke Mina.
Nah, pada saat yang sama kita juga sudah mempersiapkan petugas yang akan melayani jamaah di Arafah karena pada hari Jumat yang akan datang.
Itu mulai jam 7 pagi.
Kita akan berangkatkan seluruh jamaah haji ke Padang Arafah.
Nah, perjalanan itu dimulai dari jam 10 pagi dan mudah-mudahan kita bisa akhiri pada jam 8 malam.
Selanjutnya nanti pada tanggal
9 Zulhijjah atau hari Rabu.
Haji akan melaksanakan.
Puncak kegiatan ibadah haji yang merupakan rukun haji yaitu wukuf.
Padang Arafah sampai sore hari.
Nah, pada sore harinya.
Nanti kemudian jemaah akan berbondong.
Menuju ke Musdalifah.
Mapit di sana.
Dan setelah lewat tengah malam, nanti jamaah akan berangkat menuju ke Mina.
Nah, di Mina nanti jamaah akan melaksanakan kegiatan mabit.
Selama 3 hari dan selanjutnya pada tanggal 13.
Jemaah bisa mengakhiri rangkaian ibadah haji.
Mekah. Pak, untuk persiapan keberangkatan petugas dari Indonesia ke besok untuk para jamaah besok bagaimana, Pak? Kita sudah siapkan skenario keberangkatan.
Jamaah karena petugas kita cukup.
Indonesia.
Itu.
Sampai 2.500 bahkan 2.600.

dan ploternya itu mencapai dua lima ratus bahkan dua enam ratus
Itu bisa mencapai 4 ribuan petugas.
Nah, kita tentu membuat skenario perjalanan.
Yang pertama adalah petugas yang akan menerima kedatangan jamaah di Arafah.
Ini akan kita berangkatkan sebelum jamaah tiba di Arafah.
Sama petugas ini harus sudah siap berada di Arafah untuk.
Yang kira-kira akan tiba di Arafah itu pada tanggal 9, tanggal 8 pukul 8 pagi.
Nah, selanjutnya secara berurutan kita akan memberangkatkan petugas dari Dakar Madinah.
Yang akan bertugas di Mina dan juga nanti petugas dari bagian petugas Mekah.
yang akan berpijak di masjidina di tengah malam tanggal sembilan tahun delapan delapan
Di tengah malam tanggal 3 untuk menerima jamaah dan memberangkatkan jamaah sekaligus.
Terima kasih Pak Aswan atas waktunya dan keterangannya.
Jadi 3 hari menjelang wukuf ini para jamaah haji asal Indonesia diminta untuk
Tetap beribadah di penginapan mereka atau di masjid-masjid di sekitar tempat penginapan mereka.
Ini untuk menjaga kesehatan mereka agar tetap fit dan bugar pada saat melaksanakan.
Puncak wukuf di Padang Arafah.
Selain itu, bus sholawat yang biasa mengantar para jamaah secara gratis ke Masjidil Haram.
Pengoperasiannya sudah dihentikan oleh pemerintah.
Ini artinya para jamaah tetap dihimbau untuk tidak perlu memaksakan diri.
Untuk menuju ke Masjid Haram untuk beribadah.
Demikian ya.
Baik, terima kasih.
Koresponden senior CNN Indonesia Muhammad Walid.
Selamat bertugas kembali.